Pemerintah memberikan izin bagi 102 kabupaten kota yang masuk kategori hijau atau daerah yang belum terkena dampak COVID-19.
Untuk menerapkan new normal atau kenormalan baru.
Pemerintah mengingatkan 100 daerah tersebut wajib mengikuti aturan dan petunjuk dari pemerintah pusat.
Menurut Ketua Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19, Doni Monardo,
Daerah punya karakteristik berbeda dalam penanganan virus corona.
Maka kepala daerah dianggap paham dan memiliki strategi serta kesiapan menerapkan the new normal.
Untuk itu, sebelum menerapkan adaptasi, kepala daerah bisa melakukan diskusi dengan berbagai pihak.
Seperti tokoh agama, tokoh masyarakat, dan ahli epidemiologi.
Masalah zona hijau kapan dimulai tergantung dari kesiapan daerah.
Kalau bupati wali kotanya telah melalui tahapan-tahapan.
Telah berkoordinasi, berunding, berembuk dengan tokoh-tokoh agama.
Pakar epidemiologi, termasuk juga tokoh-tokoh pers di daerah.
Yang mungkin tahu perkembangan bagaimana maunya rakyat seperti apa.
Nah, kepala daerah bisa membuka.
Kalau memang dianggap belum waktunya, tidak ada masalah.
Ya, jadi kita serahkan pada daerah.
Daerahlah yang tahu apa yang harus mereka lakukan.
Kita dari pusat memberikan arahan, kita memberikan guidance.
Supaya daerah juga punya semangat yang tinggi.
Untuk menjaga lingkungannya.
Tetapi juga harus tetap memperhitungkan potensi.
Adanya masyarakat yang kehilangan pekerjaan.